Dalam duel yang berlangsung di Balai Sarbini, Jakarta Selatan pada Jumat malam,
Petinju andalan Indonesia Daud Yordan menang telak atas Panya Utok.
Untuk memperebutkan sabuk WBC Asia Boxing Council Silver Super Lightweight 63,5 kg.
Dalam format pertarungan 10 ronde, Daud Yordan menang TKO di ronde ke-6 atas petinju asal Thailand tersebut.
Sejak awal pertarungan dimulai, Daud Yordan dan Panya Utok saling bergantian menyerang dengan berbagai variasi pukulan.
Meskipun begitu, Daud berhasil menjaga ritme pertarungan dan semakin menggencarkan serangan pada ronde ke-6.
Dan berhasil mengalahkan Panya Utok.
Menurut Daud Yordan, konsistensi menjadi kunci dalam mempertahankan gelarnya malam ini.
Terima kasih atas dukungan kalian sehingga saya masih bisa mempertahankan gelar.
Dan sesuai dengan target saya kita bisa menangkan KO.
Tentu kemenangan ini saya persembahkan untuk bangsa Indonesia.
Dan terlebih khusus untuk Kalimantan Barat, tempat saya dan Kabupaten Kayong Utara.
Saya percaya bahwa saya juga konsisten dengan serangan saya sehingga saya tahu dia tidak akan mampu terus-menerus seperti itu menahan pukulan.
Lama-lama tidak kuat juga, sehingga begitu saya dapat momentum dan kita bisa lihat satu ronde bisa 3 kali jatuh.
Pertandingan yang dilaksanakan pada Jumat malam ini juga menjadi momentum kebangkitan tinju tanah air.
Luar biasa sih.
Luar biasa sih.
Untuk membuat event selanjutnya, menghidupkan lagi tinju.
Ya, saya pikir dengan banyaknya acara tinju dan pada hari ini juga kita melihat teman-teman wartawan.
Teman-teman media juga melihat gimana antusiasnya orang-orang kita terhadap acara tinju.
Maka ini menjadi gambaran yang baik ya.
Bahwa ke depannya tinju itu kembali bisa bersinar lagi.
Dan semakin banyak lagi juara-juara yang bisa dimunculkan dari kegiatan-kegiatan tinju ini.
Kemenangan malam ini juga semakin menegaskan ketangguhan petinju dengan julukan The People's Champ ini.
Panya Uthok menjadi petinju ke-10 asal Thailand yang berhasil dibekuk oleh Daud Yordan.
Reza Siregar, Andri Kurniawan, Jakarta.